Kota Surabaya mengoperasikan bus kota dengan metode pembayaran sampah plastik.
Dengan membawa 5 botol plastik, masyarakat bisa menaiki bus dengan rute Jembatan Merah Terminal Bungurasih dan juga sebaliknya.
Pemkot Surabaya mengoperasikan angkutan massal baru berupa bus dengan pembayaran tiket menggunakan sampah.
Ada 10 bus yang akan dioperasikan sejak hari Sabtu ini dengan rute Jembatan Merah Terminal Bungurasih.
Untuk bisa menumpang bus ini, calon penumpang hanya perlu membawa sampah plastik berupa botol air mineral ukuran 250 ml sebanyak 5 buah.
Atau botol ukuran 500 ml.
Sementara untuk sampah gelas plastik hanya perlu membawa 10 buah.
Transaksi bisa dilakukan langsung di atas bus. Kondektur akan menerima sampah plastik tersebut untuk selanjutnya menyetorkan ke Bank Sampah Kota Surabaya.
Sampah-sampah tersebut nantinya akan diolah kembali menjadi produk-produk kerajinan yang bernilai jual.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menyebutkan, bus ini adalah yang pertama kali di Indonesia.
Ia berharap bus sampah ini nantinya dapat mengurangi kepadatan lalu lintas.
Paling berat kalau melajari masyarakat perkotaan adalah.
Psikologi perkotaan dari angkutan pribadi ke angkutan massal. Itu tidak mudah karena yang pertama, misal.
Saya biasa naik mobil kan, kemudian parkir, kemudian sendiri, tidak harus nunggu gitu.
Nah, ini harus merubah, saya harus ada tunggu mungkin jalan dikit ke halte, kemudian juga bersama-sama gitu.
Nah, ini yang psikologi perkotaan ini yang paling sulit untuk merubah itu, merubah perilaku itu.
bus ini berkapasitas enam puluh delapan orang dengan empat puluh kursi
kursi dengan warna orange untuk kursi yang berkualitas
kursi dengan warna orange untuk kursi yang berkualitas
Kursi dengan warna orange untuk penumpang pria.
Kursi merah untuk lansia.
Dan kursi berwarna pink untuk penumpang perempuan.
Bus ini dilengkapi dengan 12 kamera pemantau atau CCTV yang terintegrasi dengan pusat pemantauan Dinas Perhubungan Kota Surabaya.
Bus ini juga memiliki sensor GPS yang terkoneksi dengan seluruh lampu merah pada rute yang dilalui.
Sehingga saat bus ini akan melintas lampu merah dapat mendeteksi berapa lama durasi lampu merah akan menyala.
Hal ini untuk membantu mengatur kecepatan bus sehingga saat melintas dipastikan lampu dalam kondisi berwarna